Kamu teh kenapa, Kum?
Tidak tahu, Kang.
Tiba-tiba ada di bawah.
Aduh, itu mah kamu mimpi.
Mimpi jelek itu mah.
Dudak bangkong sia.
Apa benar Stella yang meminta Idan menraktir warga?
Siapa saja penyandang dana yang bermain di belakang Idan.
Apakah Idan punya kepentingan terhadap harta warisan itu juga?
Jangan-jangan Idan hanya dijadikan boneka oleh Stella.
Untuk mencapai tujuannya.
Menggali harta warisan tersebut.
Membawanya kabur dari Ciraos.
Saya sudah melihat ada tanda tanda penyusup baru.
Yang masuk ke Ciraos.
Dia sudah lama menghilang dari Ciraos.
Bisa jadi dia sudah dididik di luar negeri sebagai intelijen profesional.
Dan dikirim ke Ciraos untuk menjalankan misi mencuri harta warisan tersebut.
Tapi kita tidak boleh takut.
Kita harus tunjukkan kalau kita ini juga profesional.
Hansip boleh mereka kecokan.
Tapi CAI tidak boleh mereka remehkan.
Kita harus mulai hati-hati dan tetap.

tidak boleh mereka remekan

Kemarin-kemarin hidup cucu teh udah enak.

Hidup cucu tenang-tenang.

Tapi dia tiba-tiba datang.
Membuat cucu teh merasa bersalah.
Seakan-akan cucu yang ngabain dia, Cek.
Dia juga yang menyia-nyiakan cucu.
kenapa sih ceh
Kenapa?
Kenapa sih, Cek? Anak harus berbakti kepada orang tua.
Kenapa nggak ada bapak yang harus berbakti kepada anaknya?
Apa pun yang diperbuat papa kamu terhadap kamu.
Itu udah punya perhitungannya sendiri di mata Allah.
Dan kita nggak bisa ikut campur urusan itu.
Biar Allah yang menentukan.
Cece gak mau.
Nih ngeliat kamu begini nih.
Cucu tuh pengen ngeliat kamu bahagia.
Masa produktif kamu.
Cari uang yang banyak.
Sama halnya seperti anak muda yang lain.
Kamu bisa aja pergi.
Pergi jauh, nggak tahu ke mana.
Tapi kamu gak bisa sembunyi.
Karena biar gimana pun juga.
Ada di dalam diri kamu.
Darah dia itu mengalir.
Di dalam darah kamu.
Cucu mah sama sekali nggak berharap.
Kalau sampai satu saat nanti kamu punya anak ya.
Terus ada salah satu anak kamu.
Misalnya yang punya sifat seperti papa kamu. Ih.
Tapi itu mungkin aja terjadi.
Karena biar bagaimana.
Kang Barnas itu adalah kakek.
Dari anak anak kamu.
Kamu gak mau kan, Cu?
Kalau nanti anak-anak kamu itu tumbuh.
Sifatnya seperti papa kamu.
Kalau kamu gak kenal papa kamu.
Bagaimana kamu bisa mendidik anak-anak kamu?
Supaya tidak seperti papa kamu.
Mas Suha bilang ke cucu.
Cucu teh harus mengabdi kepada bapak.
Cucu harus ngurusin bapak.
Supaya cucu teh gak berdosa.
Supaya cucu gak masuk neraka.
Orang seperti Kang Barnas.
Itu udah gak berhak kamu urus.
Udah gak perlu kamu peduliin.
Satu Cibarengkok juga udah tahu.
Seperti apa sifat papa kamu.
Karena Cece tuh sayang banget sama kamu, Cu.
Kamu tuh udah seperti anak cucu sendiri.

Papa kamu itu sudah melakukan dosa besar terhadap kamu.
Tapi kalau kamu melakukan hal yang sama.
Kamu gak ada bedanya sama dia.
Kita punya Allah.
Tahun dia gak ngurusin kamu.
Dia gak peduli sama kamu.
Itu udah tanggung jawab dia sama Allah.

Kamu jangan sampai ikut berdosa seperti itu.

Bukan orang yang punya nilai, Cu.
Dia teh datang ke sini pasti dia denger kalau cucu mau beli rumah, Ce.

Cuy sekarang udah beli motor.
cucu sekarang udah beli motor
Cucu sekarang udah punya penghasilan.
Ke mana dia selama ini, Ce?
Di saat cucu teh belum punya apa-apa, ke mana dia?
Cece juga punya pikiran yang sama seperti kamu, Cu.
Tapi Cece udah tahu banget, udah hafal gimana sifatnya Kang Barnas.
Makanya Cece tuh bilang kalau papa kamu itu adalah manusia yang gak ada nilainya sama sekali.
Cu, kalau kamu gak mengenal akar kamu, kamu gak akan tahu ke mana arah kamu akan tumbuh.
Memberi makan orang sekampung Ciraos.
Biayanya mahal sekali.
Itu benar uang dari Stella?
Bukan uang dari bisnis kamu menjalankan yang kotor.
Iya, Pak, benar.
Idan mah cuma menjalankan amanah dari Stella aja.
Stella itu temen kamu dan?
Bukan, Mak. Temennya Idan, temennya Stella.
Temen temennya Stella itu artis juga.
Bapak cuma pesen sama kamu, Idan.
Ronaldo, jangan sampai darah yang ada di dalam tubuh Ronaldo kotor gara-gara kamu.
Mungkin. Kum. Kamu teh kenapa, Kum?
Tidak tahu, Kang.
Tiba-tiba ada di bawah.
Aduh, itu mah kamu mimpi.
Mimpi jelek itu mah.
Dudak bangkong sia.
makan makan makan
Tidur di luar, Kang.
Ih, tidak enak atuh, Kum.
Masa saya tamu tidur di kamar tidur tuan rumah sendirian?
Tidak enak atuh ah.